Proses pencarian buaya di Kali Grogol, Jakarta Barat masih terus dilakukan hingga Sabtu sore.
Beberapa umpan seperti ayam, daging, dan ikan untuk memancing buaya sudah disiapkan.
Meski begitu, hingga kini keberadaan buaya masih belum ditemukan keberadaannya.
Hingga Sabtu sore, pencarian dan pengawasan tempat ditemukannya penampakan individu buaya di Kali Grogol, Jakarta Barat masih dilakukan.
Sejumlah petugas dari Balai Konservasi terlihat berjaga di lokasi.
Tak hanya itu, lokasi yang berada persis di depan stasiun Grogol ini juga masih ramai oleh sejumlah warga yang penasaran dengan keberadaan tiga ekor buaya yang sempat terlihat tersebut.
Menanggapi hal tersebut, Gubernur DKI Jakarta meminta warga yang tinggal di sekitar Kali Grogol untuk menjauhi gorong-gorong serta memberikan waktu bagi tim pencari.
Anies mengatakan munculnya tiga buaya tersebut.
Bukanlah hal lazim, oleh karenanya dibutuhkan waktu untuk pencarian.
Sedang bekerja untuk mencari, bukan sesuatu yang mudah, tetapi juga selain petugas yang nggak usah masuk gorong-gorong dulu, nggak usah masuk ke tempat-tempat yang ada potensi, kecuali yang sedang bertugas. Jadi gampang, tapi sisi lain izinkan petugas untuk bekerja menuntaskan bersama-sama dengan para ahli, karena memang bukan sesuatu yang biasa kita alami.
Jadi ini kondisi extraordinary, beri waktu, yang penting kitanya waspada dan bila ada sesuatu maka laporkan.
Yang kedua, jangan membuat kabar-kabar yang membuat kecemasan tidak perlu.
Seringkali kita melihat kabar beredar tanpa ada tanggalnya, tanpa ada waktunya, seakan-akan baru kejadian.
Dan itu yang harus kita hindari.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di kawasan Grogol, Jakarta.
Proses pencarian tiga buaya hingga Sabtu sore ini.
Kalau tadi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan ini kondisi tidak lazim.
Apakah memang ada informasi buaya ini sebenarnya buaya liar dari muara Jakarta ataukah memang buaya penangkaran yang lepas?
Adakah informasi terkait hal ini, Albi?
Ya, selamat sore Yuda.
Memang proses pencarian sampai dengan Sabtu sore pukul 4 sore tadi masih terus dilakukan.
Tetapi saat ini sudah menunjukkan pukul 5 waktu Indonesia.
Barat. Sejumlah petugas dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam DKI Jakarta sudah meninggalkan lokasi.
Dan akan kembali melanjutkan proses pencarian di kawasan Kali Grogol, Jakarta Barat ini pada minggu besok ketika pencahayaan ataupun visibilitas sudah lebih baik.
Karena memang untuk malam hari sendiri proses pencarian ini akan sedikit lebih sulit.
Seperti itu, Yuda.
Nah, dari informasi yang saya terima dari Kepala BKSDA DKI Jakarta, Munawir,
Begitu mengatakan bahwa sampai saat ini belum bisa dipastikan apakah ini buaya liar yang memang hidup di kawasan Kali-Kali.
Ataupun sungai yang ada di
Ataukah ini buaya-buaya dari penangkaran yang lepas.
Ataukah dari milik seseorang yang sengaja dilepas untuk memang dihidupkan di kawasan ini sendiri, dan itu masih belum diketahui.
Tetapi sampai saat ini ada dugaan bahwa buaya-buaya yang sempat terlihat oleh sejumlah warga di beberapa lokasi di Jakarta.
Seperti di Pondok Dayung dan juga di kawasan Kali Grogol Jakarta Barat ini.
Merupakan buaya muara yang memiliki nama latin Crocodylus porosus seperti itu.
Dan itu dilihat dari ciri-cirinya memang memiliki ukuran tidak terlalu besar.
Tetapi memiliki ukuran mulai dari 1 meter sampai dengan 3 meter ketika ukurannya sudah cukup besar seperti itu.
Tetapi dari temuan yang warga lihat sampai beberapa waktu kemarin,
Dan kemarin juga sempat berhasil ditangkap tetapi lolos karena jaring milik BKSDA itu sempat bolong ataupun jebol seperti itu.
Itu ukurannya paling besar 2,5 meter.
Nah, sampai saat ini kali yang ada di sebelah kanan saya ini merupakan Kali Grogol.
Sudah dipasangi sejumlah jaring-jaring berukuran 20 meter yang dibentangkan dari sisi kiri sampai ke sisi kanan.
Misalnya nanti.
Ada buaya terlihat lagi itu bisa terjaring seperti itu.
Ada sejumlah metode penangkapan ataupun pemancingan lain.
Seperti misalnya memasang umpan yang berupa ayam.
Semula ayam itu hidup, tetapi ketika sudah digantung terlalu lama sampai akhir ayam itu mati.
Buaya masih belum terlihat juga dan pihak dari BKSDA masih akan terus melanjutkan proses pencarian.
Pihak dari BKSD juga sudah menelusuri sejumlah jalur sungai ini sendiri.
Dari mulai hulu sampai ke hilir, karena memang ada dugaan kuat bahwa buaya muara.
Memiliki radius ataupun jelajah yang cukup jauh.
Sehingga buaya diprediksi tidak hanya ada di sekitar lokasi temuan.
Tetapi juga bisa berjalan ke beberapa tempat lainnya menuju ke kawasan Muara sendiri.
Kalau kita mengacu pada buaya ditemukan di Pondok Dayung di kawasan Ancol sendiri.
Buaya mati ditembak.
Lalu apakah nanti dalam metode penangkapan buaya
Kemudian penanganan buaya tersebut tidak ada lagi penembakan.
Ataupun kekerasan fisik terhadap buaya.
Karena buaya sendiri juga memiliki hak untuk hidup di habitat aslinya, Albi.
Ya Yuda, selain hewan memiliki hak untuk hidup,
Buaya juga termasuk salah satu hewan yang dilindungi oleh pemerintah.
Terutama buaya-buaya yang langka seperti buaya-buaya besar.
Yang biasa kita lihat di kebun-kebun binatang seperti itu.
Dan buaya yang nantinya akan misalnya ditemukan kembali.
Itu berupaya untuk dilakukan penangkapan.
Bukan dengan cara penembakan ataupun dengan menombak seperti itu.
Diharapkan proses pemburuan dari buaya-buaya ini dilakukan dengan cara yang lebih baik.
Yang lebih hewani seperti itu.
Untuk bisa menjaga dan juga meneliti buaya-buaya itu.
Apakah ini memiliki ciri-ciri buaya yang memang sebelumnya pernah dipelihara?
Ataukah buaya-buaya yang memang hidup liar itu bisa terlihat.
Ada psikologis-psikologis dari hewan sendiri yang memang bisa dilihat.
Jika memang buaya ini pernah dipelihara oleh seseorang.
Tentunya ini akan familiar dengan keberadaan orang-orang di sekitar.
Dan tidak terlalu sulit untuk ditemukan.
Tetapi kalau memang ini adalah buaya-buaya liar, tentu ini akan sedikit sulit untuk mencari.
Nah, hal inilah yang nanti akan dicari tahu setelah buaya-buaya itu ditangkap.
Nah, selain itu Yuda, karena sebelumnya ditemukan
Sejumlah buaya di lokasi ini bisa dilihat di belakang saya masih banyak sejumlah warga yang menonton.
Atau menjadi lokasi wisata dadakan di kawasan Grogol ini sendiri.
Di sebelah sana ada stasiun Grogol, di sini warga memarkirkan kendaraan.
Sempat membuat kemacetan di kawasan ini karena juga lokasinya dekat dengan rel kereta.
Dan petugas kepolisian juga sempat beberapa kali melakukan pengaturan kepada warga.
Supaya mereka meninggalkan lokasi agar tidak terjadi kemacetan.
Tetapi memang hal ini yang cukup unik.
Di Jakarta, di kali yang biasa kita lihat itu berwarna hitam pekat.
Masih hidup hewan-hewan yang liar.
Seperti itu, dan itu menjadi daya tarik sendiri bagi sejumlah warga yang ada di sini.
Walaupun beberapa di antaranya, khususnya warga-warga yang tinggal di sini merasa khawatir.
Jika suatu waktu kali di Grogol ini naik ataupun meluap karena hujan di Jakarta yang tidak terduga seperti itu.
Itu buaya dikhawatirkan masuk ke pemukiman warga sehingga masyarakat di sini cukup khawatir.
Dan berharap petugas dari BKSDA bisa segera melakukan penangkapan kepada buaya-buaya yang ada di sini.
Baik, Albi, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari kawasan Kali Grogol, Jakarta Barat.
Selamat bertugas kembali, Albi.